Pasar e-commerce Indonesia semakin mendapatkan angin segar.
Setelah Presiden Joko Widodo mendatangi roadmap.
Atau menandatangani maksud kami roadmap e-commerce di Indonesia.
Pemerintah bahkan menargetkan transaksi e-commerce.
Pada tahun 2020 hingga Rp1.700 triliun.
Sejumlah pasar sudah mulai bereaksi demi meningkatkan belanja online ini.
Survei yang dilakukan Google Indonesia menunjukkan.
Bahwa pasar e-commerce Indonesia tidak lagi didominasi wilayah Jabodetabek.
Awal tahun 2017, kota Surabaya menjadi kota.
Dengan peningkatan transaksi e-commerce tertinggi di Indonesia.
Sebagai search engine terbesar di dunia,
Google mencoba mengembangkan tren belanja online Indonesia.
Dengan menyediakan beragam informasi dan data.
Yang dibutuhkan para perusahaan rintisan.
untuk memproyeksikan kebutuhan pasar dalam
dan luar negara
sebagai search engine terbesar di dunia

yang dibutuhkan para perusahaan rintisan atau startup dan ukm
untuk memproyeksikan kebutuhan pasar dalam
dan luar negara
Supaya pertama untuk ekosistem tahu bahwa.
Konsumen Indonesia itu sudah berubah dari offline ke online.
Kedua, dengan research ini.
Juga para pebisnis e-commerce player ini juga jadi tahu nih.
Jadi mereka bisa tahu.
Oh, kalau konsumen sekarang fokusnya tentang tadi.
Tentang site speed nih supaya loading bisa cepat.
Akhirnya mereka beli.
Oh, konsumen jadi tahu.
Nah, itu Google bantu dari situ.
Penetrasi industri e-commerce sudah dilakukan oleh banyak platform belanja online.
Guna menambah transaksi jual beli di dunia maya, salah satunya Tokopedia.
Terbukti dalam satu tahun terjadi peningkatan 1 juta merchant pada marketplace ini pada tahun 2017 yang tersebar di seluruh Indonesia.
Jadi memang edukasi kita, marketing effort kita, tim kita pun lebih banyak keluar sana untuk mengajak merchant online.
Dan juga mengedukasi, mungkin share juga benefit-benefit apa ke buyer kenapa belanja online gitu.
Dan dari sisi inovasi kita selalu grow ya. Jadi dari payment method, dari logistik.
Gimana caranya kita strengthen pilar-pilar ini agar lebih bisa pengalaman belanja online-nya lebih nyaman lagi untuk di luar-luar Jakarta.
Dengan besarnya potensi industri ini, pemerintah mematok target transaksi e-commerce yang luar biasa besar.
Miliar dolar Amerika Serikat atau setara
Triliun rupiah di tahun 2019.
Infrastruktur komunikasi dan kemudahan akses internet menjadi hal yang krusial yang harus diperhatikan pemerintah.
Agar target industri e-commerce bisa terwujud ke tiap wilayah Indonesia.
Ruli Kurniawan, Jakarta.